Halo saudara, selamat malam. Bagaimana kabar Anda? Semoga selalu sehat.
Selain tiga informasi utama tadi, Kompas Malam telah menyiapkan sejumlah sorotan pilihan khusus untuk Anda.
Bersama saya, Nitya Anissa, hanya di Kompas TV, independen terpercaya.
Informasi pertama di Kompas Malam, Saudara.
Seorang anak terjatuh di antara celah peron KRL Commuter Line di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan.
Sang anak terjatuh karena terdorong penumpang KRL lainnya.
Sebuah video memperlihatkan ketika seorang anak terjatuh di celah peron KRL Commuter Line di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan.
Sang anak terperosok di celah antara gerbong dan peron 2 setelah terdorong oleh penumpang lain.
Petugas pengamanan stasiun pun langsung menyelamatkan sang anak dari bawah gerbong sebelum kereta berjalan.
Diem deh, diem deh.
Pelosok ke dalam peron itu memang benar kejadian ada di Stasiun Manggarai di peron 1 dan 2.
Memang anak-anak dan ibu ini mau keluar.
Dari luar juga mau ke dalam.
Jadi ada seperti kayak terdorong anak ini, jadi jatuh di antara sela-sela peron.
Langsung ditolong dan untuk dibawa ke